Di tengah hujan deras, wanita ini menangis setelah mengetahui keponakannya Naca terpeleset dan tenggelam di perairan Sungai Musi, Palembang, Sumatera Selatan.
Bahkan sang bibi sempat melakukan gerakan seperti sedang menunjuk ke arah langit dan memukul-mukul air di sungai.
Menurut keterangan warga, korban awalnya sedang memancing di pinggir sungai bersama 8 temannya tanpa ditemani orang tua.
Namun nahas, saat mencuci kaki dan tangan di tepian sungai tersebut, korban terpeleset lalu tercebur ke sungai hingga terseret arus.
Lagi mandi tadi ya, Bu? Nggak tahu, Bang, kami dapat kabar. Dapat kabarnya tadi? Kejut, Pak, dapat kabar baru balik. Ibu baru balik ya? Iya.
Mak angkatnya. Ibu siapanya?
Hingga saat ini pencarian korban pun masih terus dilakukan.
Inilah bebunyian dari peralatan dapur yang dimainkan oleh warga Semen, Kabupaten Blitar, Kamis siang.
Di sekitar lokasi hilangnya bocah 3 tahun bernama Ahmad Rifai.
Warga terus membunyikan alat-alat dapur ini, sementara ada juga yang membersihkan beras di tampah.
Upaya alternatif ini dipercaya warga sebagai hal yang harus dilakukan di kampung setempat jika ada anak hilang tenggelam.
Ibu korban menyebut ini dilakukan dengan harapan sang buah hati ditemukan dalam kondisi apa pun.
Ahmad Rifai, balita 3 tahun hilang diduga terseret arus parit di depan rumah.

Korban hilang usai bermain hujan dengan sang kakak.
Upaya pencarian masih terus dilakukan dengan melibatkan tim Basarnas ke aliran Sungai Lekso.
Dengan radius 5-10 km dari titik kejadian.
Tim Liputan, CNN Indonesia.